Sebagai sebuah perayaan, terkadang kita kalap menyantap berbagai hidangan selepas menunaikan ibadah puasa.
Tayal. Lebaran menjadi momen untuk menikmati beragam kuliner khas hari raya seperti opor ayam, rendang, semur, dan beragam kuliner yang banyak mengandung lemak.
Namun dengan sedikit modifikasi, sajian Lebaran dapat dihadirkan dengan lebih sehat dan tanpa santan.
Kandungan lemak jenuh dalam santan sebenarnya aman dikonsumsi jika tidak berlebihan.
Namun jika dikonsumsi secara berlebihan, maka akumulasi lemak jenuh dalam tubuh dapat menurunkan imunitas.
Tetap bisa dibuat enak.
Kalau misalnya mau kepengen bentuk kayak santan, misalnya santan ini kita tukar dengan susu kedelai atau susu almond yang tanpa gula.
Walaupun mungkin rasanya agak beda, tapi itu bisa.
Dipakai untuk sebagai pengganti santan.
Nah, kalau pengen banget santan, nggak ada salahnya encer.
Untuk mengkonsumsi makanan sehat di saat Lebaran.
Salah satunya bisa berinovasi dengan mengubah resep masakan favorit opor ayam yang disajikan tanpa santan.
Opor jenis ini bisa dibuat dengan memasukkan bahan-bahan seperti bawang merah, bawang putih, jinten, kembang lawang, kemiri, daun salam, ketumbar, dan kunyit.
Meski tampilannya seperti soto atau tengkleng, opor tanpa santan ini juga dapat dinikmati bersama acar sebagai pelengkap.
Kemarin kita udah puasa 30 hari, udah detox lah istilahnya.
Terus masa kita lebaran jadi kalap makan santan-santan yang banyak, ini kan jadi ngerusak badan kita lagi.
Itu lebih baik ya kalau bisa tanpa santan, mending tanpa santan.
Tidak ada salahnya jika Anda memanjakan keluarga dengan menu Lebaran yang lebih sehat.
Agar suasana Lebaran.
Tak lagi menjadi was-was karena dihantui perasaan bersalah usai menyantap makanan berlemak. Raff Raff Kahfi, Riki Maulana.